Selamat datang, Bu. Saya tidak mengira Ibu masih semuda ini. Padahal menurut bayangan saya,
Ibu sudah berumur 40-an tahun. Artinya saya tidak cukup memenuhi syarat untuk mengajar.
Kenalkan, Bu, saya Sanusi dan ini Sarip sahabat saya. Yang sengaja saya ajak barangkali Ibu membawa
Barang banyak. Tapi ternyata tas Dimas cuma satu. Hakim, dokter, wartawan, penulis, polisi, ya semua.
Mereka ini benar-benar harus menjaga kejujuran dan nama baik mereka. Iya, Pak. Kalau mereka sudah
Tidak bisa dipercaya lagi. Masyarakat harus percaya kepada siapa? Mereka akan
Resah. Bukan begitu, Pak? Ya, pasti. Apa jadinya kalau hakim bisa dibeli? Wartawan sudah berbohong.
Penulis tidak lagi jujur dan polisi tidak memihak kepada kebenaran. Tapi untung hal ini belum.
Terjadi. Oh ya, sudah ada kabar dari Bu Guru. Yang Pak Sanusi bilang bakal menggantikan Pak Marta.
Di SMP Bapak. Iya. Telegramnya sudah saya terima, Pak. Nah, bagus.
Bisa saya ajak Sarip untuk menjemput beliau di stasiun besok, Pak? Ah, silakan.
Kalau memang anak itu bisa membantu Bapak. Perempuan biasanya membawa tasnya 5 kali.
Lebih banyak dari apa yang diperlukan laki-laki, Pak. Jadi saya perlu bantuan.
Hari ini di stasiun ini. Keretanya datang terlambat. Kapal terbang saja bisa terlambat, apalagi kereta api di stasiun kecil seperti ini. Dan di desa mereka tidak memikirkan soal keterlambatan. Mereka tidak tegang. Ya, karena
Irama kehidupan di desa tidak secepat irama kehidupan di kota. Di sini ukuran waktu malam, siang, pagi.
Sore. Tapi kalau di kota, itu sudah jam dan menit. Di Olimpiade, seseorang bisa mengungguli yang lainnya hanya karena dia lebih cepat sepersepuluh detik, Pak. Ya, oleh karena itulah, Rip, kita harus banyak belajar. Kita harus belajar bagaimana cara menghargai waktu. Karena waktu adalah uang. Waktu adalah kesempatan, dan dari kesempatan itulah kita bisa memperoleh segalanya, termasuk juga uang. Hebat kamu, Rip. Itulah bahayanya kalau seorang anak kecil tinggal serumah dengan seorang profesor. Ya.
Akan bisa memperbaiki kalimat seorang guru. Bukan main kamu nih. Mudah-mudahan Bu Imas ada di dalamnya, Rip. Kalau sudah mengirim telegram dan meminta kita menjemputnya, pasti beliau akan datang, Pak. Ya, tapi kan manusia bisa saja berhalangan, Rip. Kalau ada halangan, beliau pasti mengabari Bapak. Makin
Lama kamu ini makin suka berdebat dengan aku, Rip. Kau yakin itu orangnya, Rip? Kelihatannya kita tidak punya pilihan lain lagi, Pak. Yang ada di sini kecuali beliau, hanya nenek-nenek dan laki-laki saja. Selamat datang, Bu. Saya tidak mengira Ibu masih semuda ini. Padahal menurut bayangan saya,
embat kamu itu lah bahayanya kalau seorang anak kecil tinggal serumah dengan seorang
Belum bisa menyediakan mobil khusus untuk keperluan seperti ini. Dijemput sama Pak Sanusi dan Sarip saja saya sudah bersyukur.
Pondokan. Untuk sementara, Ibu nanti saya tempatkan di tempat Pak Jumadi.
Jauh dari sini. Kebetulan si Munir, anak beliau, itu ada.
Adalah nanti murid di kelas Ibu nanti. Mari, Bu. Mang, antosan sakedap ya, Mang ya. Rip, tunggu dulu ya, Rip ya.
Dan langsung setuju waktu Pak Sanusi meminta kesediaan kami agar Bu Imas bisa menempati pavilion kami yang kebetulan tidak terpakai.
Kebetulan anak kami si Munir sekolahnya kan di SMP tempat Bu Imas mengajar.
Bu Imas akan menggantikan Pak Marta yang dipecat itu kan?